Satreskrim Polres Metro Depok menggelar rekonstruksi kasus pembunuhan mahasiswa Universitas Indonesia Muhammad Naufal Zidan Selasa siang.
TKP kamar kos almarhum Zidan yang beralamat di Kukusan Depok dijadikan tempat reka adegan dengan menghadirkan tersangka AAB yang merupakan senior almarhum.
Rekonstruksi digelar pukul 11.30 yang dihadiri pula oleh tiga orang jaksa penuntut umum dan kerabat korban.
Sebanyak 50 adegan diperagakan pada rekonstruksi kasus ini.
Penasihat hukum meyakini upaya pembunuhan sudah direncanakan.
Kita melihat dari rekonstruksi ini ada unsur rencana ya, perencanaan dari awal.
Jadi dari dia menjemput korban sampai dia melakukan eksekusi dan itu disimpan di bawah kolong tempat tidur, itu sangat-sangat tidak manusiawi.
Tiga jaksa dari Kejaksaan Negeri Depok yang ditugaskan menangani kasus ini turut hadir menyaksikan rekonstruksi.
Sementara, pihak keluarga menyayangkan keluarga pelaku belum ada menghubungi keluarga korban untuk sekedar meminta maaf.
Tetapi sepertinya sampai dengan saat ini masih belum ada itikat baik.
Kalau kami sampaikan, kami simpulkan belum ada itikat baik untuk bersilaturahmi, khususnya untuk meminta maaf secara langsung kepada keluarga kami.
Rekonstruksi berjalan selama 1,5 jam.
Dalam kasus ini tersangka bisa dijerat pasal 340 tentang pembunuhan berencana dengan hukuman maksimal pidana mati.